Pacar saya lagi di rumah sakit.
Kalau Mpok nggak percaya, yuk ikut masuk saya ke dalam.
Yaudah, kalau nggak mau, saya permisi dulu, takut jam besuknya habis.
Makasih, maaf udah ngerepotin.
Ya, Mbak, makasih sama-sama.
Lu diajak padahal malah nggak mau.
Dari pagi, siang, sore, malam, subuh, sampai pagi lagi.
Enggak atuh be.
saya mau berbicara
Bilang maaf, jangan tunda lagi.
Apaan? Ongkosnya. Hehe. Tis, lo doain aja dah bisnis jamu gua laku. Ya, ntar gua bayar double.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Burung kutilang. Burung lu mana? Ini gue mau pantun. Buka, buka, buka.
Pantun kagak pernah kelar. Mot, badan lo mau gemuk gak? Mau, Bang. Nah, lu beli ini nih.
Lo minum. Nanti gemuknya kayak abang. Iya. Kagak bang ah, nggak jadi.
Nih Ji, gue bawain obat buat lo, murah.
Obat batuk? Bukan. Oh, obat anti kurus. Cocok dah buat lo. Obat anti pendek ada kagak lo?
Mau beliin buat lo. Oh, sini dah. Gua pamit lah. Assalamualaikum. Tidak. Waalaikumsalam.
Kang Amin kelihatannya sedang gembira.
Keterima kerja ya, Kang? Iya, Kang, alhamdulillah. Saya udah keterima kerja berkat doa.
Kang. Iya, Kang. Kata bapak saya juga, kita itu harus saling mendoakan. Nah, sekarang kan.
Doa saya berhasil. Sekarang giliran Kang Amin yang mendoakan saya tuh. Siap, bisa meren.
Kang Tisna mau didoain apa, sok? Saya mah nggak muluk-muluk, Kang. Semoga saya mendapatkan penumpang yang baik, yang bayarnya nggak kurang, dan nggak ngutang.
lah mau kemana lu
Nih, semua buat Babe.
Lu kagak jadi jualan?
Ndin nyerah, Be.
Semua yang ditawarin kagak ada yang mau jadi gemuk.
Gue buat apaan, Din?
Terserah Babe. Mau diapain juga nggak apa-apa.
Buat situ tuh.
Buat emaknya Tati.
Punya anak pengertian.
Duit aja nyengir lu.
Agak gue hitung tuh 300 tuh.
Kejar, Mas Pur.
Jak.
Eh, Kang, lurus, Kang, lurus.
Ke rumah Kang Amin ke kiri.
Saya mau lurus dulu, Kang.
Mau ke rumah Neng Rika.
Kalau saya udah keterima kerja.
Kang Tisna mau ikut?
Makasih, Kang.
Saya udah keterima kerja.
Selamat ya, Kakak Amin.
Kebetulan gua ada oleh-oleh buat lu.
Ini kan obat penambah berat badan.
Syukur dah kalau lo tahu.
Jadi gua kagak perlu nerangin.
Tapi saya kagak mau gemuk, Be.
Maaf bang, pegangan dulu dong.
Makasih, Bang.
Bang Ojak tega sama Tati.
Nyampe-nyampe mewek sih ya.
Bang Ojak jangan pura-pura gak ngerti.
Bang Ojak selingkuh kan sama dia?
Mbak ini penumpang abang.
Dia mau nengokin pacarnya sakit.
Enak aja manggil ibu.
Mbak, manggilnya Empok.
Saya emang sengaja minta tolong sama suami empok.
Pacar saya lagi di rumah sakit.
Kalau Mpok nggak percaya,
Yuk ikut masuk saya ke dalam.
Yaudah, kalau nggak mau.
Saya permisi dulu.
Takut jam besuknya habis.
Makasih, maaf udah ngerepotin.
Ya, Mbak, makasih sama-sama.
Lu diajak padahal malah nggak mau.
Cinta abang tuh cuma buat lu.
Dari pagi, siang, sore, malam, subuh.
Kagak bakalan abang nyari lagi tempat lain.
Sama lu aja udah pas.
Teti juga cinta sama abang.
Dari pagi sampai ketemu pagi lagi.
Ya, lu.
saranya main senang
Jak, kok gue ditinggalin toh yo yo.